Musisi Ahmad Dhani Selasa sore mendatangi kantor Mapolres Jakarta Selatan.
Untuk menjalani pemeriksaan dalam kasus ujaran kebencian yang dituliskan Ahmad Dhani di akun media sosialnya.
Ya, Ahmad Dhani mengatakan tidak akan berhenti menyebarkan kebencian bagi para penista agama.
Musisi Ahmad Dhani Selasa sore mendatangi Polres Metro Jakarta Selatan untuk menjalani pemeriksaan.
Dan Ahmad Dhani datang dengan didampingi oleh kuasa hukumnya.
Ia memenuhi panggilan kedua penyidik Polres Metro Jakarta Selatan.
Dhani diperiksa terkait adanya laporan tentang ujaran kebencian yang dituliskan Ahmad Dhani di salah satu akun media sosialnya.
Itu sebenarnya gara-gara para pembela penista agama ini polisi jadi sibuk gitu kan. Semua rata-rata kan yang dijadikan tersangka kan adalah musuh-musuh penista agama kan. Yang kita tahu semua sudah dijadikan tersangka musuh-musuh penista agama. Tinggal saya sih udah untuk yang dimaksud dalam pasal 207 saya udah jadi tersangka.
Yang kasus ini saya belum jadi tersangka.
Belum jadi tersangka.
Dan yang saya herankan adalah para pembela penista agama ini rupanya sudah menjadi sebuah kaum.
Jadi sehingga kita tidak boleh lagi menyebarkan kebencian kepada para pembela penista agama.